Kembali di CNN Indonesia Newsroom dalam segmen bisnis.
Sejumlah pengelola pusat perbelanjaan di Jakarta menargetkan
Hingga 15% kenaikan pengunjung jelang Natal dan Tahun Baru.
Untuk itu berbagai kegiatan hingga dekorasi khas Natal dan Tahun Baru.
Mulai dilakukan untuk memikat pengunjung.
Dekorasi pohon Natal yang dihias dengan bermacam aksesoris.
Serta boneka Santa Claus.
Mulai menghiasi sejumlah pusat perbelanjaan di ibu kota.
Dalam menyambut Hari Raya Natal dan Tahun Baru.
Masing-masing pusat perbelanjaan juga berlomba.
Menawarkan suasana yang berbeda.
Ada yang menampilkan permainan anak-anak.
Lomba bernyanyi anak, hingga tema kartun anak.
Ada yang menawarkan konsep teddy bear dan lomba musik anak.
Ada juga yang menawarkan permainan es.
Dan mengangkat tema kartun Little Pony.
Pengunjung pun merasa senang melihat pemandangan berbeda.
Dan kegiatan menarik.
Lebih cenderung tertarik datang sih.
Mungkin bukan untuk cuman sekedar shopping, belanja.
Lebih ada boneka-boneka gitu kan bisa buat foto-foto juga.
Jadi lebih menarik aja sih.
Nextnya mungkin lebih ada itunya ya, ada gamesnya.
Ini kan cuman anak-anak buat main itu aja.
Tapi dekornya udah oke.
Dekornya sih udah.
Ya, Santa Claus.
Saus.
Sejumlah pengelola pusat perbelanjaan mengaku.
Mereka serius mempersiapkan diri semenarik mungkin.
Dalam menyambut pengunjung di momen-momen khusus.
Seperti Natal dan Tahun Baru.
Bahkan ada yang telah mematok target.
Kenaikan pengunjung sebesar 7 hingga 15%.
Selain dari dekorasi yang kita sajikan tentang teddy bear itu.
Kita juga mempunyai acara yang berbau teddy bear.
Sirkus kita akan ada di tanggal 22 menjelang Natal.
Dan tanggal 29 menjelang tahun baru.
Sirkusnya sendiri nanti si pemain sirkusnya akan menggunakan kostum teddy bear.
Sejumlah kegiatan khusus ini diharapkan mampu mendongkrak jumlah pengunjung.
Di saat kompetisi antar pusat perbelanjaan.
Yang semakin kompetitif. Novanaya Antaka, Jakarta.